Presiden Republik Indonesia Joko Widodo adalah salah satu
Dari sederet pemimpin dunia yang mengucapkan selamat.
Atas terpilihnya Joe Biden dan Kamala Harris.
Sebagai presiden dan wakil presiden Amerika Serikat.
Selain Jokowi, sederet pemimpin dunia lain.
Seperti Perdana Menteri Kanada Justin Trudeau,
Perdana Menteri Inggris Boris Johnson.
Dan Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan.
Melakukan hal yang sama.
Seperti memberi sinyal.

Dengan Amerika di bawah Biden administration.
Melalui akun resmi media sosialnya,
Jokowi menantikan kerjasama dengan Biden.
Dalam memperkuat kemitraan strategis Indonesia-Amerika.
Serta mendorong ekonomi, demokrasi,
Dan multilateralisme untuk kepentingan kedua negara.
Hubungan kedua negara memang sudah terjalin.
Kepala Badan Pengkajian dan Pengembangan.
Kementerian Luar Negeri Siswo Pramono.
Melihat Amerika memiliki arti yang sangat penting bagi Indonesia.
Indonesia perlu memiliki strategi lebih.
Untuk meningkatkan nilai investasi.
Yang nantinya berpengaruh pada pembangunan nasional.
Investasi Amerika itu ditingkatkan.
Karena tadi kalau perdagangannya sudah bagus,
Ya, investasinya tuh malah agak turun kan akhir-akhir ini.
Jadi kita memang perlu bersama-sama mendorong.
Apalagi kita sudah ada komitmen yang kuat.
Political will yang kuat.
Ada reformasi hukum, ada omnibus law.
Yang dalam 2-3 bulan ini perangkatnya yang 40 itu akan selesai semua.
Tentunya ini memberikan insentif lebih ya.
Untuk Amerika tidak hanya di sektor perdagangan.
Meskipun Biden akan mulai membenahi politik dalam negerinya.
Di 100 hari pertama.
Terutama dalam penanganan COVID-19.
Dan penurunan ekonomi di Amerika Serikat.
Ratri Istania melihat.
Justru saat ini Indonesia harus lebih jeli berstrategi.
Jangan sampai terkesan Indonesia tertinggal lobi-lobi.
Dia menekankan tiga hal.
Menekankan tiga hal kalau saya jadi presiden, dia bilang.
Hal ini pertama.
Saya tidak akan ampun pada korupsi gitu.
Yang ada di poin korupsi ini adalah
Saya tidak ampun dengan korupsi di Amerika.
Ataupun korupsi yang terjadi di negara lain.
Dia akan tidak ampun terhadap negara-negara yang tidak menjalankan.
Penegakan hak asasi manusia.
Nah, itu kalau misalnya Indonesia tidak serius.
Dalam menjalankan hak asasi manusia.
Dalam soal penegakannya.
Bisa jadi itu akan mengganggu hubungan politik.
Atau diplomatik Amerika Serikat dengan Indonesia.
Kemudian yang ketiga.
Itu kalau tidak salah.
Indonesia pun jangan sampai salah kaki.
Salah kaki karena nanti akan berkaitan dengan investasi.
Yang akan dilakukan oleh Amerika Serikat.
Setelah berfokus pada domestic policy di 100 hari pertama,
Biden akan memperluas hubungan multilateral termasuk di Asia.
Dan di sinilah peran diplomat Indonesia yang nanti akan menentukan.
Seberapa besar eksistensi Indonesia?
Di mata Amerika Serikat.
Vina Nabilah, Muhammad Iqbal, CNN Indonesia.